Maaf, permisi, Pak. Ya.
Kebetulan saya lewat.
Terus perut saya sakit, Pak.
Mas perlu obat sakit perut?
Enggak, Pak. Saya kebelet.
Mau numpang ke belakang.
Muter belok samping aja.
Oh ya, terima kasih, Pak.
Mas, mas, mas. Ngapain ke belakang rumah saya?
Buang air, Pak.
Jangan ke belakang rumah saya.
Pemirsa, saat ini saya berada
Di lokasi yang
Diduga sebagai tempat
Persembunyian salah seorang tersangka teroris.
Yang dikenal sebagai.
Abah Cihuy alias Mat Jedor.
Kok nggak percaya sih?
Kayaknya sih bakalan seru banget.
Kayaknya serunya udah bakalan mulai nih.
Udah dulu ya.
Kodok ngorek keluar lubang.
Ngapain ngikutin dia?
Itu dia.
Pasang kameranya.
Ke mana barusan larinya?
Pak, lihat teroris yang dikejar-kejar polisi?
Lihat teroris yang dikejar-kejar polisi?
Pak, lihat teroris yang dikejar-kejar polisi.
Kok malah ngeliatin saya, bukannya jawab.
Yeah, ditanya malah balik nanya, bukannya jawab.
Kami tahu Bapak adalah petugas yang menyamar.
Kenapa Bapak menangkap supir baja yang tadi mengantar kami?
Apakah dia tersangka teroris juga?
Sebentar, sakit banget nih.
Pak, udah, Bapak aja yang bawa kameranya.
Kenapa kamu pakai kerudung dan

Kalau nggak mau, saya mau ditembak.
Mbak.
Balik ke mana?
Ngikutin dua orang yang barusan.
Saya juga dari tadi bingung.
Om Parman dari mana?
Nggak dari mana-mana. Kamu dari mana?
Ngikutin orang-orang yang ngejar teroris.
Orang-orang yang ngejar itu petugas yang menyamar.
Petugasnya barusan salah ngejar.
Yang dikejar siapa?
Gak tahu, tapi bukan terorisnya.
Kayaknya yang barusan lewat terorisnya deh. Iya.
Maaf, permisi, Pak. Ya.
Kebetulan saya lewat, terus perut saya sakit, Pak.
Mas perlu obat sakit perut?
Enggak, Pak. Saya kebelet mau numpang ke belakang.
Muter belok samping aja.
Oh ya, terima kasih, Pak.
Ngapain ke belakang rumah saya?
Kebelet mau buang air, Pak.
Jangan ke belakang rumah saya, di WC aja.
Maksud saya ke belakang mau ke WC, Pak.
Kalau mau numpang ke WC, lewat sini aja.
Oh iya, terima kasih, Pak.
Pencet yang ini.
Ini buat masuk TV kan?
Kamu mau masuk TV?
Enggak. Kalau kamu masuk TV, kamu bisa terkenal kayak Manohara.
Yang di shoot rumah itu, jangan dia.
Diambil gambarnya pakai kamera.
Nggak ada orang, nggak rame.
Kalian sedang apa?
Yang bapak-bapak cari masuk rumah itu.
satu tyun itu ada
waduh aja lalu among

lu lezat jam jaman ya

Kamu tahu dari mana? Di film.
Film biasanya kayak.
Kenapa perempuan cantik itu nggak diajak?
Biarin aja, dia lagi asik mainan kamera, jangan diganggu.
Jangan aho-aho mulu. Ayo jalan.
Jangan tembak dia.
Tembak aja kalau berani.
Tembak. Ada semut tuh di pundaknya.
Suparman, sopir bajai.
Kenapa supir bajai bawa pistol?
Bukan punya saya, Pok. Punya orang itu.
Yang tadi bapak-bapak kejar.
kita itu berhasil mana